Kamu masuk situ ya. Nah, situ tuh.
Waduh, temen.
Udah, kamu tunggu di situ.
Aja ya. Tuh, temenin.
Pak Satpam! Woi! Ya ampun dah, ini di mana sih? Aduh, waduh. Ya, Pak Satpam!
Yes, yes.
Yeah.
Cintamu, engkau.
Itu cintaku sayang.
Penjarakan diriku.
Kalau terus.

Ke kiri engkau marah. Ho ho.
Serba salah. Uh-huh. Gimme.
Pusing. Udah.
Terbang.
Ini terbang.
Gua. Aduh, Mak, jangan dong, Mak. Terbang kan? Terbang, ikut terbang. Naik, turun, naik. Iya, percaya, Mak. Terbang, terbang, terbang. RSJ Bakti Jaya. Iya.
gue nunggu di sini
Rame.
Udah buruan.
Kenapa lu nggak ikut?
Jenggot naga.
ini aku lihat dari gua
udah udah iya emang banget
Kita pengen ngebesok, Pak.
Waktu besuk sudah lewat.
Jadi kalian nggak boleh masuk.
Gua ada ide.
Lu masuk lagi ke satpam.
Lu sebut nama gua 3 kali.
Pasti lu boleh masuk.
Ya, ngapa bukan Pak Gino aja sih?
Gua utus lu, segala nyuruh.
Udah ngapa sih ribut mulu?
Ini anak gua nggak diurus.
Ya, dasar.
Ada apa lagi?
Enggak, Pak.
Ya, ntar bentar ya.
Antepin si Buluk mah.
jangan risin dia
Buruan.
Anda boleh masuk.
Boleh masuk, Pak? Boleh.
Enggak, Pak. Nggak ada apa-apaan.
Pak Gino. Udah.
Ya ampun.
Temen lo tuh.
nah situ tuh
temen lu tuh
Udah, kamu tunggu di situ aja ya.
Tuh, temenin tuh.
Ya, Pak, Pak.
Lah, pasti dibawa kemari ya.
Gua ngapa ditaruh di mari?
Ya ampun dah.
Ini di mana sih?
Ya, Pak Satpam!
Bukan nikah.
Jangan begadang.
Jangan, jangan.
Ya, ntar masuk angin.
135 juta.
Udah 200 juta lebih.
Ya lu kagak tahu sih.
Aduh, gua ke mana ya?
Kagak tahu, Be.
Tapi kagak salah lagi.
Pasti di mari duit.
Sok tau lu, sok tau lu.
Si Buluk pakai tanyain.
Si Buluk mantepin aja.
Dia mau keder kek.
Lu mau nanya kek?
Yang penting emak sama Poela. Tante.
Halo sayang.
Cantik.
Manis, aku yang bilang sendiri.
Aku ini.
Memang seksi.
Ku ini.
Saya mau diapain ini?
Saya kagak sedeng.
Ya, itu jarumnya gede banget.
Ya ampun.
Iya.
Hei.
Waduh, dah.
Pak.
Sih?
Eh, kamu.
Nih.
Eh, buluk, buluk.
hei penan ipuan
Lu. Gua cariin lu.
Dari mana? Ada juga Pak Gilang dari mana? Enak aja. Pakai nipu saya segala. Aduh, udah. Aduh, udah. Ya.
Itu.
Nah, ini dia nih.
Ah, jangan.
Jangan dilepaskan.
Pegang aja. Sini.
Pak. Sama.
Itu.
Ada.
Eh, Lila.
Lu ngapain di sini, nak?
Ma, apa di sini?
La onigan kita.